Nah, berbicara soal Car Free Day yang biasanya untuk jalan-jalan.
Nah, ini di Solo juga ada yang berhubungan dengan jalan-jalan.
Tapi ini jalan sehat.
Di mana persiapan acara Jalan Sehat Umat Islam Sesolo Raya mulai dilakukan di perempatan Gladak Solo, Jawa Tengah.
Di mana acara yang menurut panitia dalam rangka Hari Olahraga Nasional ini digelar secara gratis.
Dan untuk mengetahui kondisi terkini terkait acara Jalan Sehat tersebut,
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Hendrawan Setiawan di lokasi.
Selamat pagi, Hendrawan.
Bisa Anda jelaskan dan gambarkan kepada kami apa saja rangkaian acara yang dilaksanakan pada kegiatan Jalan Sehat kali ini?
Dea dan Iqbal, acara Jalan Sehat Umat Islam seseluruh raya sebentar lagi akan dimulai.
Tadi kami melihat peserta yang jumlahnya lebih dari 1.000 ini sudah berbondong-bondong menuju ke perempatan Geladak Kota Surakarta sejak pagi.
Dan seperti yang Anda sampaikan tadi, acara ini digelar gratis.
Dan nanti di akhir acara akan ada pembagian door prize dari panitia yang
Merupakan dari Dewan Syariah Kota Surakarta.
Dan kalau kita melihat perjalanan dari atau pernyataan dari panitia yang disampaikan di belakang saya.
Mereka menyatakan bahwa jalan sehat ini dalam rangka memperingati Hari Olahraga Nasional yang jatuh pada hari ini.
Dan selain itu ada penegasan-penegasan yang disampaikan oleh panitia.
Yaitu di mana acara ini bukanlah merupakan deklarasi tertentu.
Dan juga bukan merupakan.
Dukungan terhadap tagar tertentu.
Itu yang disampaikan oleh panitia beberapa saat yang lalu.
Dan mereka kembali menegaskan kepada semua peserta bahwa ini adalah murni dalam rangka peringatan Hari Olahraga Nasional.
Meski demikian memang beberapa waktu yang lalu sempat ada tarik ulur.
Antara perizinan pengadaan, maksud saya pengadaan acara ini dari pihak kepolisian dan juga pihak panitia.
Karena pihak panitia memakai undang-undang tentang penyampaian pendapat di muka umum.
Namun izin dari kepolisian dikeluarkan dalam rangka izin keramaian.
Dan setidaknya 2 hari sebelum acara ini izin yang dikeluarkan.
Izin yang memberikan kesempatan kepada aksi jalan sehat ini sudah dilakukan oleh pihak kepolisian.
Sehingga hari ini jalan sehat umat Islam se-Solo Raya bisa dilakukan.
dan nanti akan melalui sejumlah rute yang berada di seputaran lokasi geladak ini

Rute yang berada di seputaran lokasi geladak ini.
Dan di saat yang sama sebenarnya saat ini juga ada dilakukan acara peringatan Hari Olahraga Nasional juga.
Yang dilakukan oleh pemerintah Kota Surakarta di tempat yang berbeda, yaitu di Kota Barat.
Sedianya memang acara ini akan dilakukan berdekatan dengan lokasi ini.
Namun dari pihak Polres Surakarta memberikan izin di lokasi yang berbeda.
Yaitu di tempat saat ini saya melaporkan di perempatan Geladak Solo, Jawa Tengah.
Dea dan Iqbal.
Lalu bagaimana dengan jalur alternatif dengan penutupan jalan yang akan dilakukan?
Di pagi hari ini.
Karena biasa saja ini akan menyebabkan kemacetan di kawasan tersebut.
Ya, bila kita melihat harinya, ini adalah hari Minggu.
Sehingga biasanya di Kota Solo memang diberlakukan Car Free Day sampai dengan pukul 9 atau pukul 10 waktu Indonesia Barat.
Sehingga di jalan ini memang sudah pada hari ini sudah dilakukan penutupan jalan.
Karena memang sudah dilakukan secara reguler.
Dan ada beberapa penjagaan yang dilakukan oleh pihak kepolisian yang saya tadi.
Dilihat di sejumlah titik.
Ini dilakukan karena jumlah dari peserta cukup besar.
Karena menurut Juklap dari Kapolri mengatakan bahwa lebih dari 300 peserta ini membutuhkan perizinan.
Dan ini tentu akan didampingi oleh pihak kepolisian dalam hal ini dan jajarannya.
Untuk memberikan kenyamanan dan keamanan kepada warga masyarakat.
Khususnya peserta yang mengikuti Jalan Sehat Umat Islam se-Solo Raya dan juga warga masyarakat lainnya tentu saja.
Iqbal dan Dea.
Terima kasih Hendrawan Setiawan.
Korespondensi Indonesia melaporkan langsung dari Solo, Jawa Tengah.